Bu, semoga kepindahan kita nanti nggak sia-sia ya.
Kita akan segera ketemu Juli.
Kalau buat ibu nggak ada masalah, Pak.
Cuma ada satu hal yang Ibu ingin sampaikan sama Bapak.
Nanti kalau udah sampai Jakarta.
Ibu tidak mau kalau disuruh tinggal di rumah Kang Prayoga.
Ibu teh masih sakit hati sama sikap Teh Diana ya?
Kalau kita di situ cuma dianggap numpang dan direndahkan juga.
Tapi kan suatu saat kita bakal berbesanan dengan mereka.
Kalau emang Alia udah lancang dan mengecewakan Om dan Tante.
Alia akan pergi aja, Om.
Dan Alia gak akan pernah mengusik keluarga Om lagi.
Maklumlah Om sedang emosi.
Tapi setelah Om mendengar akan penjelasan kamu.
Jadi Om mengerti akan niat.

Memang benar-benar sahabatnya Diandra.
Sahabat yang luar biasa.
Makasih ya.
Selanjutnya tinggal gimana caranya ngerusak image Mita sialan itu.
Ini kamar Kak Arvino dan ya kamu bisa tinggal di sini.
Untuk sementara belum ada box bayi, jadi Vino ya tidurnya mesti kamu jagain ya.
Gak apa-apa kok, Mil. Vino udah biasa tidur di pelukan aku.
Dan kalau kamu perlu apa-apa, panggil Bibi aja.
Ya. Iya. Makasih ya, Mi.
Dia emang udah gak ada, Vin.
Tapi Mama yakin, kamu pasti bisa merasakan kasih sayangnya di kamar ini.
Sekarang papa kamu pasti udah lega karena kamu udah ada di tempat.
Bu, semoga kepindahan kita nanti nggak sia-sia ya.
Kita akan segera ketemu Juli.
Kalau buat ibu nggak ada masalah, Pak.
Cuma ada satu hal yang Ibu ingin sampaikan sama Bapak.
Nanti kalau udah sampai Jakarta.
Ibu tidak mau kalau disuruh tinggal di rumah Kang Prayoga.
Ibu teh masih sakit hati sama sikap Teh Diana ya?
Kalau kita di situ cuma dianggap numpang dan direndahkan juga.
Tapi kan suatu saat kita bakal berbesanan dengan mereka.
Kalaupun kita tidak numpang di sana lagi.
Setidaknya kita kudu jaga nama baik.
Silaturahmi teh kudu dijaga.
Silaturahmi teh memperpanjang umur, Bu.
Jadi Bapak masih menginginkan Julie dijodohkan dengan Milo?
Kenapa enggak, Bu?
Ibu kan bisa menilai sendiri.
Milo itu lelaki yang baik, pintar, sopan.
Juli pasti bahagia kalau menikah dengan dia.
Bapak tega kalau Juli punya ibu mertua seperti Teh Diana itu?
Orang seperti Teh Diana itu, Pak, itu akan merendahkan menantunya.
Perjodohan ini teh soal.
Al Amanah.
Pak dan Kang Prayoga sudah janji soal ini.
Juli harus menikah dengan Milo.
Kok kita jadi berantem sendiri?
Kita pikirin nanti aja lah.
Sekarang yang penting kita usaha cari Juli di Jakarta.
Tolong kamu selamatin.
Vino, cari kakek sama neneknya.
Terima kasih ya Tuhan.
Amanah dari Mbak Mita terlaksana.
Semua usaha aku terbayar.
Perjuanganku gak sia-sia.
saya suka dia saja
Pak Ahmad, barang-barang.

Bapak sama ibu mau pindah.
Kami mau pindah ke Jakarta.
Kalau yang ada berminat rumah ini mau membelinya.
Ngapain ke Jakarta tuh, Pak?
Jakarta kan udah sumpek.
Kita ke Jakarta mau cari Juli.
Sampai terakhir kita pulang ke sini pun.
Kita belum dapat kabar tentang Juli.
Entah di mana dia sekarang.
Semoga kepindahan bapak sama ibu.
Ke Jakarta itu ada hasil.
Bapak sama Ibu bisa cepat ketemu sama Neng Juli.
Kita di sini cuma bisa bantu doa aja.
Ya, insya Allah.
Terima kasih, Bu.
Harusnya Diandra senang.
Karena udah boleh pulang dan udah sembuh.
Tapi sebel rasanya.
Kalau ingat muka perempuan itu.
Ada di dalam rumah kita.
Yang harus Mama bicarakan ke papa kamu?
Pasti ada cara untuk ngusir dia.
Lagian dari segitu banyak orang di Jakarta.
Bisa-bisa aku benci sama darah yang mengalir dalam tubuh aku, Al.
Di, berapa kali sih aku harus minta maaf sama kamu? Hah?
Aku tuh sama sekali gak ngerencanain ini.
Ini semua adalah kebetulan ya, Di.
Mita itu kecelakaan dan dia dibawa ke sini.
Tapi kok bisa kebetulan juga ya?
Kalau cuma dia di rumah sakit ini yang darahnya sama kayak kamu.
Kamu tuh janji sama tante kalau kamu tuh akan menjauhkan manusia satu itu.
Tapi yang sekarang terjadi apa?
Aduh, semakin dekat, tahu nggak sih?
Tapi buat apa sih kita berantem sendiri kayak gini?
Mita itu bisa seneng banget kalau tahu.
Justru sekarang ini kita harus mikirin rencana.
Supaya perempuan itu bisa lenyap selamanya dari keluarga kalian.
Oke. Sekarang rencana kamu apa?
Tante, Alia pikir kita biarin aja Mita masuk ke rumah Tante.
Ada untungnya juga kok.
Untungnya dari mana?
Sampai jumpa.